Karena saya tuh selalu keingat perjuangan Bapak untuk mempertahankan kita di sekolah ini, Pak.
Jadi kalau ngelihat Bapak pengen peluk, Pak.
Boy, jangan sembarangan meluk kamu.
Nanti kalau kamu meluk saya, pasaran saya bisa turun.
Ya udah, sampai ketemu di kelas.
Hati-hati. Kamu lihat, mereka pergi nggak.
khawatir dengan perkembangan reva karena sekarang dia belum banyak sekali perubahannya
Mas mulai khawatir. Khawatir dengan perkembangan Reva karena sekarang dia berubah.
Kalau Mas khawatir, Mas nggak perlu khawatir.
Karena aku akan ngikutin Reva.
Bagaimanapun Reva itu adalah anakku juga, Mas.
Mas nggak ngerti bagaimana cara mendidik anak seperti Reva.
Mas gak perlu khawatir.
Jelas lo main handphone juga, kan gue punya cewek.
Muka lo kenapa lagi, Boy?
gila terlihat dibriendahin xd
kayak itu bekerja di itu
kau ga dapat
Si Raya itu ngajak mereka balapan.
Dan kalau misalnya Raya menang, kita nggak akan bermusuhan lagi sama geng serigala.
Tapi kalau Raya kalah, motor gue milik geng serigala.
Kok Raya gak cerita sama gue ya?
Aduh, si Raya berani banget sih pakai nantangin segala.
Kalau sampai kita kalah, anak serigala bisa merangin kita terus tuh.
Kalau masalah itu sih gue percaya sama Raya. Kalau Raya bisa menang.
Wah, cie, ngebelain dia. Mentang-mentang lagi. Ya enggak.
Enggak.
Yaelah.
Jadi gini Boy, kemarin tuh kita ketemu sama Rea sama Reva.
Tapi kenapa mereka nggak cerita juga ya sama kita?
Ketemu di mana?
Iya, kayaknya sih habis ketemu lu tuh.
Nah, terus kita ngeliat mereka lagi dikejar-kejar sama anak warrior, Boy.
Mereka pengen dihabisin tuh.
Untung ada gua nih.
Sama Haikal juga.
Kalau nggak bisa habis mereka.
Tapi anehnya nih ya, gue gak ngenalin sama sekali anak warrior.
Kayaknya Alex ngerekrut anak baru deh.

Kalau kepala sekolah itu nanya-nanya ke saya soal apakah kalian masih berbuat ulah atau tidak.
Jangan bilang kepala sekolah dong, Pak.
Emangnya kalian bikin ulah lagi?
Oh, enggak, Pak.
Mulai sekarang kalian harus benar-benar bisa jaga diri kalian.
Jangan sampai kalian berbuat kesalahan lagi di sekolah ini.
Biar kalian bisa sekolah sampai pelusan nanti.
Jangan kebanyakan bercanda.
Fokus belajar dan terus belajar.
Karena ini menyangkut masa depan kalian.
Kamu kesel sama saya?
Oh, enggak, Pa.
Kamu kesal sama saya?
Nggak mau ngeliat saya?
emangnya kenapa boy
Kamu kesel sama saya, Boy?
Soalnya kalau saya ngeliat muka Bapak,
Bawaannya tuh terharu terus, Pak.
Karena saya tuh selalu keingat perjuangan Bapak untuk mempertahankan kita di sekolah ini, Pak.
Jadi kalau ngelihat Bapak.
Pengen peluk, Pak.
Jangan sembarangan meluk kamu.
Nanti kalau kamu meluk saya,
Pasaran saya bisa turun.
Sampai ketemu di kelas.
Gimana nih kalau si Ray sampai menang?
Kita bebasin warrior gitu aja.
Bisa kelihatan cemen geng kita.
terus kamu mau gue bilangin berapa kali lagi sih
Udahlah, itu gak usah dipikirin.
Gue bilang itu udah fix.
Ada yang gak suka?
Mending lo semua pikirin tuh gimana caranya bikin.
Boy, Haikal sama Ian tuh keluar dari sekolahnya.
Rempong banget sih lo.
Kita bikin hancur hidup mereka.
Gimana kalau kita bikin anak satu sekolahan sama mereka?
Ribut sama mereka di sekolahannya.
Bener juga tuh.
Gue punya teman di sana.
Dia kalau gue suruh apa pun, pasti nurut sama gue.
Lo
Dulu telepon orangnya.
Ya, tahu aja lu.
Ya kerjaan lu apalagi kalau bukan makan, San.
Ntar gue pasti traktir makan lu sepuasnya.
Biar ribut sama lo.
Lo tau sendiri kan?
Mereka nggak boleh cari masalah kan di sekolahan.
Oh ya, terus?
Nah, lu sendiri juga tuh kurang demen sama si Boy.
Kalau lu bisa bikin ribut sama dia.
Dia bisa dikeluarin, men, dari sekolahannya.
Bener banget tuh.
Wih, gua.
Gue juga kesel banget tuh sama si Boy.
Semua cewek suka sama dia.
Malah lebih parah Topan.
Cewek gue juga suka sama dia.
Iya nggak tuh?
Nah, tapi lu yakin bisa nggak cari ribut sama mereka?
Tapi lu jangan lupa traktir gua ya.
Tenang aja itu mah.
Oke, mantap lah kalau gitu.
Beres, Mon. Oh my God, Raya, lo tuh.
Biar tau rasa tuh cowok-cowok dilawan.
Sama cewek kalah.
Seru banget pasti.
Kalian pada ikut gak nanti?
Pokoknya semuanya harus datang ya.
Supaya Raya selamat, gak kenapa-napa.
Gue bukan cuma doain selamat.
Gue doain menang.
Gak usah ditanya lagi.
Menang kan dia jagoan.
Guys, kita ke kantin nih, gue lapar nih.
Gak ikutan dulu deh kali ini ya.
Kalian aja udah.
Sekarang tuh gue harus belajar ngirit.
Soalnya kan bokap gue udah gak ngasih gue uang jajan lagi.
Pokoknya bokap gue udah bilang.
Dia gak akan kasih gue uang jajan lagi.
Sebelum gue nurut perkataan dia buat jauhin Boy.
Gue juga bingung sih.
Dia selalu memantau keadaan gue.
Selalu memantau gue di mana pun berada.
Siapa yang kasih informasi ke bokap gue.
Terus informasinya nggak jelas kayak gini lagi.
Udah deh, Re.
Lagian kita juga gak pernah berbuat yang enggak-enggak kan?
Mending gak usah dipikirin, bodo amat aja.
Sekarang kita ke kantin.
Gue yang traktir.
Masa gue ditraktir sama anak kosan?
Tuh anak kosan.
Duit gue masih banyak, Re.
Kemarin kan gue habis balap.
Ya tabungan gue masih cukup lah.
Tunggu, tunggu.
Tapi bentar ya.
Kapan tuh kita ketemuan lagi sama.
Temen temennya si Ian.
Iya, ada yang kangen tuh, kangennya sama siapa?
Temennya Ian apa Iannya?
Sama Bu.

Udah ah, buruan.

Gue telepon.